Ban mobil milik pengunjung di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat hilang saat sedang diparkir.
Pelaku diduga berjumlah lebih dari satu orang dan membawa kabur tiga buah ban mobil yang terparkir.
Saat kejadian, pemilik sedang membetulkan telepon selulernya dan ketika kembali menemukan mobilnya dalam keadaan hanya tinggal satu ban di bagian depan.
Kamera pemantau CCTV yang terpasang tidak menjangkau mobil korban, sehingga polisi belum bisa mengidentifikasi pelaku.
Dia balik ke mobilnya, kendaraannya, ada 3 ban yang sudah tidak ada di situ. Itu.
Sebelah kanan itu ada satu, terus sebelah kiri itu kanan kiri.
Ada CCTV, ada. Cuman CCTV itu hanya mengarah ke arah plat nomor, hanya mengarah ke plat nomor.
Namun untuk sampai saat ini dari pihak kami, pihak kepolisian,